Gelaran tahunan World Class Street Fashion Carnival oleh Jember Fashion Carnaval ini kembali digelar di Jember, Jawa Timur.
Nah, Jember Fashion Carnaval ini merupakan salah satu festival yang paling ditunggu-tunggu oleh kalangan masyarakat dan juga pemerhati fashion.
Bahkan ini katanya Jokowi juga mau hadir ya?
Untuk mengetahui seperti apa kemeriahannya, sudah ada koresponden CNN Indonesia, ada Miftah Farid di Jember, Jawa Timur.
Halo Miftah, selamat pagi.
Ternyata ada di depan.
Miftah, ini seperti apa?
Antusiasme warga dalam menyambut Jember Fashion Carnaval tahun ini?
Ya, Puspa dan Iqbal, selamat pagi.
Sebelum saya menceritakan bagaimana antusiasme warga di Jember, Anda bisa melihat di belakang saya.
Ada ratusan petugas Paspampres, TNI, gabungan polisi, Pamong Praja semuanya.
Sedang melakukan apel untuk pengamanan rencana kedatangan Presiden untuk menyaksikan langsung Jember Fashion Carnaval ini.
Karena diagendakan nanti pukul 2.
Setelah mengikuti rangkaian acara yang sudah dijadwalkan selama satu hari ini.
Presiden secara mengejutkan sebenarnya ingin datang dan melihat langsung festival yang terbesar di Indonesia.
Festival street fashion yang terbesar di Indonesia dan terbesar ketiga di dunia setelah di Rio de Janeiro.
Dan ini merupakan kejutan bagi warga di Jember karena mereka seharian ini dan kemarin juga mereka bisa melihat langsung Presiden Joko Widodo berkunjung ke kabupaten mereka.
Dan cukup mengejutkan sebenarnya karena sebenarnya diagendakan Jokowi hanya satu hari.
Yaitu kemarin ketika ada rangkaian acara di beberapa pondok pesantren.
Namun Jokowi meminta waktu tambahan satu hari lagi dan tujuannya tentu Iqbal dan Puspa.
Dia ingin melihat bagaimana festival street fashion yang sudah berlangsung selama 16 tahun ini yang juga sangat menghebohkan.
Bukan hanya dari skala kabupaten, skala provinsi, bukan hanya skala Indonesia.
Tapi juga sudah mengundang berbagai peminat fashion street yang ada di dunia, bahkan didapuk sebagai fashion carnaval.

Yang terbesar ketiga di dunia, dan ini merupakan bagi masyarakat Jember.
Merupakan kejutan dan juga merupakan kehormatan Presiden untuk pertama kalinya melihat langsung street fashion yang ada di Jember.
Yang bisa dikatakan sebagai yang terbesar di Indonesia dan sampai sekarang belum ada tandingannya.
Meskipun beberapa kabupaten, beberapa kota, beberapa provinsi sudah melakukan acara serupa.
Namun di Jember masih menjadi yang terbaik dan ini merupakan kejutan dan Joko Widodo datang langsung untuk melihat sekaligus memberikan support.
Untuk acara ini ke depan, karena kemarin karena melihat antusiasme wisatawan di Jember yang datang ketika ada acara ini.
Joko Widodo menganggarkan miliaran rupiah dari dana APBN untuk memperbaiki bandara yang ada di Jember sehingga bisa langsung dari Jakarta.
Dari Surabaya, dari mana pun di kota-kota besar di Indonesia untuk bisa langsung landing di Jember dan untuk menyaksikan acara ini.
Begitu Puspa dan Iqbal.
Farid, bisa Anda pastikan jam berapa acara ini akan dimulai dan sebenarnya apa yang membedakan acara ini dengan acara
Era tahun-tahun sebelumnya, karena ini kan biasanya setiap tahun ini selalu diadakan. Dan tadinya saya berharap Anda juga menggunakan pakaian yang cukup menarik di sana, tapi nanti Anda harus mencobanya ini, Miftah.
Iya Iqbal, saya tidak cukup kuat untuk mengangkat kostum yang beratnya bisa sampai 25 kg dan harus dibawa, harus dikenakan sejauh 3,6 km.
Tentu saya tidak memiliki fisik yang cukup kuat dan ini yang kemudian menjadi daya tarik tersendiri.
Banyak sekali wisatawan, banyak sekali pejabat yang datang untuk melihat langsung, banyak sekali bahkan presiden datang sendiri untuk melihat apa yang kemudian membuat para model, baik perempuan maupun laki-laki, begitu kuat mengangkat kostum yang sangat berat.
Bahkan sampai belasan kilo berjalan sejauh 3,6 km mengelilingi pusat kota Jember. Dan ini menjadi hal yang berbeda sekali dengan fashion street yang ada di Indonesia lainnya.
Ini sebenarnya bukan fashion yang aplikatif untuk Anda pakai kerja, tapi
Karena kemudian keunikannya, keeksotisannya, ini yang kemudian mengundang banyak sekali kritikus fashion datang bahkan bukan hanya dari Indonesia tapi juga dari internasional untuk melihat bagaimana kemudian kemasan dari pakaian-pakaian adat yang ada di Indonesia kemudian dielaborasi dengan gaya street fashion.
Dengan gaya yang kontemporer kemudian bisa menghasilkan bukan hanya kostum untuk acara kabupaten, untuk acara kelas provinsi atau Indonesia, bahkan beberapa kali desain atau rancangan fashion street yang ada di sini.
Itu sudah sampai menembus internasional dan ini kemudian setiap tahun terus dielaborasi, terus diinovasi, ini menjadi pembeda antara tahun-tahun sebelumnya dengan tahun sekarang.
Dan yang menarik tentu saja tahun sekarang untuk pertama kalinya Presiden Joko Widodo datang dan melihat langsung setelah 16 tahun digelar acara ini, Presiden mau datang dan melihat langsung bagaimana karya anak bangsa yang sudah diakui di dunia ini bisa dilihat langsung oleh Presiden.
Tentu ini menjadi kehormatan bagi penyelenggara yang sudah belasan tahun menyelenggarakan acara ini dan Presiden mau datang.
Dan setiap tahun sebenarnya ada.
Banyak sekali peserta, bukan hanya dari Jember, bukan hanya dari Provinsi Jawa Timur, tapi banyak sekali dari provinsi lain.
Bukan hanya kemudian mereka menampilkan adatnya, bukan hanya dari Papua, bahkan juga ada Betawi yang dielaborasi dengan gaya street fashion yang kemudian tentu saja saya katakan tadi ini bukan untuk diaplikasikan menjadi pakaian kerja.
Tapi ini pakaian yang bisa memberikan efek yang begitu kuat bagi para desainer muda terutama untuk bisa mengekspresikan.
Jauh lebih bebas bagaimana mereka mengkreasi kostum-kostum yang bisa dikenakan sebagai ajang-ajang karnaval.
Bukan hanya di Indonesia, tapi kostum yang ada di Jember Festival Fashion Carnaval ini sudah melalang buana sampai Paris, sampai Korea Selatan, dan sudah diakui kelas sebagai karnaval kelas dunia dan didapuk sebagai kelas yang terbesar ketiga di seluruh karnaval yang ada di dunia maksud saya.
Bahkan ini menjadi pesaing kuat karnaval yang
Sering kali diadakan di Brazil, terutama di Rio de Janeiro, dan ini merupakan pesaing kuat. Bisa saja beberapa tahun ke depan kalau kemudian ada dukungan yang lebih kuat dari pemerintah pusat dan ini ditandai dengan kedatangan Jokowi.
Fashion street yang ada di Jember ini bisa menjadi nomor satu di dunia, Iqbal dan Puspa.
Ini artinya Indonesia menjadi kewaspadaan bagi dunia ya soal karnaval fashion jalanan terbesar ini.
Miftah Farid, kami juga masih menunggu nanti update dari Anda, keseruannya seperti apa.
Tapi terima kasih banyak atas informasinya.